Sebuah lokasi karaoke yang diduga kuat menjadi lokasi prostitusi terselubung.
Di Kecamatan Batu Layar, Kabupaten Lombok Barat digerebek polisi.
Ironi seorang pengunjung karaoke yang sedang mendapatkan pelayanan plus-plus dari seorang pemandu lagu.
Kaget tak karuan mengetahui kedatangan polisi.
Bahkan pemandu lagu yang diketahui berasal dari daerah Jawa Barat itu.
Mencoba bersembunyi di kamar mandi, namun petugas dengan tegas menindaknya.
Sementara petugas langsung melakukan olah tempat kejadian perkara.
Di sini petugas turut mengamankan sejumlah minuman keras bersama alat kontrasepsi dari lokasi karaoke itu.
Menyediakan tempat hiburan berupa minum-minuman.
Tapi di satu sisi pengunjung yang datang itu bisa melakukan plus-plus di room itu sendiri. Gitu.
Di room itu sendiri dengan PS-nya atau partner song-nya itu.
Jadi dia pada saat kita lakukan penggerebekan itu sedang melakukan itu.
Plus-plus itu dengan PS-nya gitu.
Berapa orang pelaku diamankan?
Yang kita amankan itu semalam 3 orang.
Dari lokasi, petugas mengamankan pemandu lagu beserta tamunya.
Dan seorang mucikari yang diduga kuat menjadi penyedia layanan karaoke plus plus.
Menuju Mapolres Lombok Barat.
Polisi mengancam pelaku mucikari dengan pasal 296 Jo.
Pasal 506 tentang prostitusi dengan ancaman hukuman 1 tahun penjara.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Barat, Nusa Tenggara Barat.